Jika biasanya kita mencari pakaian bermerek di pusat perbelanjaan atau mal,
Namun bagi warga Kota Bandung, ada lokasi lain yang bisa menjadi rujukan.
Ya, Pasar Cimol namanya.
Tempat ini masyhur sebagai salah satu sentra fashion.
Terutama bagi para pecinta thrifting yang gemar mencari pakaian bermerek bekas pakai.
Sebelum berkembangnya factory outlet, distro ataupun thrift shop,
Pasar Cimol menjadi pilihan warga Kota Bandung untuk mendapatkan pakaian bermerek dengan harga yang miring.
Berdiri selama 3 dekade lebih, eksistensi Pasar Cimol ini masih tetap terjaga hingga saat ini.
Terbukti dari banyaknya pengunjung yang masih berbelanja di lokasi ini.
Sejarah Pasar Cimol berawal dari para pedagang baju bekas.
Yang berjualan di emperan Jalan Cibadak pada tahun 1990-an.
Sehingga dikenal dengan nama Cibadak Mall atau Cimol.
Sempat berpindah lokasi ke Kebon Kalapa dan Tegalega.
Pada akhirnya pemerintah Kota Bandung menyediakan tempat di kawasan Gede Bage.
Untuk melokalisir pedagang baju bekas di tahun 2000-an.
Hingga kini, Pasar Cimol pun identik dengan Gede Bage.
Ada 1.088 lapak pedagang di Pasar Cimol Gede Bage.
Masing-masing menjual beragam jenis pakaian mulai dari kaos, kemeja, jaket, hingga celana dan gaun.
Rata-rata pedagang mendapatkan barang impor dari luar negeri, terutama Korea dan Jepang.
Sebelum dijual, pakaian tersebut biasanya dicuci terlebih dahulu oleh para pedagang.
Sebelum dipajang di display lapak mereka.
Salah satu pedagang di Pasar Cimol adalah Susana Perangin-Angin.
Tahun sudah ia berjualan di Pasar Cimol, bahkan sebelum Pasar Cimol pindah ke Gedebage. Suka dukanya apa aja? Ya suka dukanya itu, Neng, kadang rame.
Kadang sepi ya biasa ya. Terus harga balnya juga naik terus, mungkin susah barang kita juga nggak tahu ya, cuman ya kita jalanin aja gitu, Neng. Kalau kemarin pandemi sempat ini juga nggak sih? Kalau pandemi kemarin agak sepi, Neng ya. Nomor satu, peraturan dari pemerintah memang kita diwajibkan tutup untuk menjaga biar nggak ada kerumunan, kita ikut semua tutup. Kalau udah boleh buka, kita ikut buka.
Terus kita juga takut.
Ketiga, masyarakat juga takut keluar rumah, Neng, sepi kan di jalanan juga.
Jadi ya memang begitu situasinya, kita ya harus terima aja gitu, Neng.
Kalau sekarang perlahan-lahan udah mulai rame nih.
Harga yang murah menjadi kelebihan utama jika berbelanja di Pasar Cimol.
Proses tawar-menawar menjadi keharusan agar pengunjung bisa mendapat potongan harga maksimal.
Kang, ini celananya berapaan nih?
Bisa kurang nggak? 30 ya?
30 deh, 40. Paling 45. 40. 40. 45 paling.
Ya, bungkus ya 45.
Tak hanya warga Bandung, warga luar kota Bandung juga terpantau banyak yang berbelanja di Pasar Cimol.
Tak sedikit dari mereka yang sudah menjadi langganan selama bertahun-tahun.
Udah lama sih.
Lama sih dari sebelum nikah ya.
Kalau kualitas gimana kita yang pilih ya?
Kalau berani nyari-nyari mah ya.
asal kita pilih

iya dari dulu
Iya, dari dulu. Apa sih Teh yang bikin senang gitu kayak gitu?
Ada kepuasan tersendiri ya.
Jadi kayak nemu harta karun gitu.
Apalagi kalau nemu barang-barang yang branded.
Terus barang-barang yang bagus.
Harganya juga lebih affordable lah daripada kita beli baru gitu ya.
Aneka jenis pakaian di Pasar Cimol dijual mulai dari harga Rp10.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Lokasi ini buka setiap hari, mulai jam 9 pagi hingga 5 sore.
Karena sebagian besar pakaian yang dijual di sini adalah pakaian bekas pakai.
Maka pastikan atau jangan lupa untuk membersihkan terlebih dahulu baju yang sudah Anda beli.
Agar kita bisa terhindar dari berbagai penyakit.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.